Membahas keindahan Gunung Bromo memang tak ada habisnya.
Satu lagi, wisata baru pendamping Gunung Bromo Probolinggo.
Yang bisa menjadi destinasi di waktu libur Anda.
Yaitu wisata Bukit Seribu Selfie namanya.
Di lokasi ini, pengunjung bisa menikmati pesona alam perbukitan.
Dan udara sejuk sepuasnya.
Siapa sangka, panorama alam menakjubkan ini adalah salah satu pesona Bukit Seribu.
Di lereng Gunung Bromo, Desa Sariwani, Kabupaten Probolinggo.
Untuk memperkenalkan destinasi baru sebagai wisata pendamping Bromo.
Warga desa secara swadaya sengaja menyediakan panggung hiburan di atas bukit.
Mulai dari fashion show suku Tengger,
Hingga tari-tarian adat yang diperagakan oleh siswa.
Siswa-siswa sekolah dasar hingga siswa sekolah menengah atas.
Selain hiburan, di lokasi ini juga tersedia ribuan lokasi swafoto.
Sehingga dinamai Bukit Seribu Selfie.
Pengembangan lokasi ini diapresiasi oleh kalangan seniman.
Yang juga bangga ikut tampil dalam aksi fashion show di atas bukit.
Dirinya berharap lokasi ini semakin dikenal luas.
Ada tantangan tersendiri enggak?
Butuh berapa lama latihan?
Nah, tidak ada salahnya untuk berkunjung ke Desa Sariwani.
Di waktu libur akhir pekan bersama keluarga.